Diduga akibat hubungan pendek arus listrik sebuah rumah di Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Akibat kejadian ini, satu orang lansia pemilik rumah tewas karena terjebak di dalam rumahnya.
Berikut ini adalah rekaman video amatir warga saat api membakar hangus satu unit rumah warga.
Di Desa Rapang Barat, Kecamatan Mapili, Polewali Mandar, Sulawesi Barat, dini hari.
Tampak warga kesulitan memadamkan api lantaran sumber air yang terbatas.
Sebanyak 4 unit mobil pemadam dikerahkan untuk memadamkan api.
Namun, mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi setelah 1 jam karena jauhnya lokasi kebakaran dari pusat kota.
Akibat kejadian ini, pemilik rumah yang diketahui berusia 70 tahun tewas karena terjebak dan tidak dapat menyelamatkan diri.
Menurut petugas damkar, diduga penyebab kebakaran ini akibat hubungan pendek arus listrik.
Namun untuk mengetahui pasti penyebab kebakaran, polisi telah melakukan olah TKP.
Sementara korban tewas telah dievakuasi ke rumah duka untuk dimakamkan.
Kalau korbannya itu adalah pemilik rumah atas nama Yahura.
Ini kenapa sampai terjebak, Pak, atau bagaimana nih? Iya.
Kalau saya lihat keadaan kondisi di hasil di lapangan bahwa beliau terjebak di dalam rumah.
Mungkin karena tidak sempat menyelamatkan diri sehingga hangus terbakar.
Ini dugaan sendiri apa penyebabnya nih, Pak?
Kalau penyampaian warga bahwa api diduga adanya korsleting listrik.
Nah, untuk memadamkan berapa unit ini diterjunkan armada?
Kami menurunkan ada 4 armada dan 16 personil.